Penggusuran pasar ikan mendapat perlawanan warga. Kericuhan terjadi sesaat setelah personil gabungan masuk ke lokasi penggusuran.
Warga yang masih bertahan menuntut ganti rugi sesuai dengan nilai jual objek pajak.
Dari 1.700-an keluarga, tidak semua mendapatkan rumah susun.
Sejauh ini Dinas Perumahan DKI Jakarta hanya menyediakan 380 unit rumah susun di 4 lokasi.
Hingga kini baru 329 keluarga yang direlokasi.
Sejak pukul 7 pagi, long ekskavator mulai bekerja merobohkan bangunan.
Kios-kios pasar ikan di sebelah Museum Bahari menjadi titik pertama penggusuran.